Cepet-cepet pulang ke Cikuya, Pi. Takutnya si Abdullah teh terus-terus nyariin kita.
Gara-gara si Duloh ini mah.
Padahal bukan main.
Fotonya yang dipajang, yang beli sudah datang.
Eh, Pak, silakan Pak.
Emasna arulus ya, Pak.
Sok atuh dipilih, Pak.
Siapa mau milih emas?
Padahal geus dipajang ieu ngaran haji.
Foto ge geus ditempel.
Tapi tengah angkat.
Harus cari cara.
Sepertinya ada yang penting.
Iya, Tad, begini.
Saya mau minta pendapat Pak Ustadz.
Itu pun kalau boleh.
Orang minta pendapat saya tidak berikan.
Belakangan ini teh gadis teh suka nyindir-nyindir saya.
Dari ucapan, dari perilaku.
Ini terkait dengan apa yang saya pernah lakukan.
Memang apa yang Akang lakukan terhadap Cici?
Sebetulnya saya nggak melakukan apa-apa.
Saya cuma membantu Cici.
Tapi secara diam-diam.
Kenapa harus dia
Saya terpaksa.
Karena saya ingin menghindari dia.
Makanya saya membantu Cici.

saya tidak akan menghindari dia
Soal keikhlasan mah.
Akang tidak perlu diragukan lagi.
Tapi soal berdua-duaan.
Ini yang menjadi masalah.
Bahkan Nabi besar Muhammad SAW.
Jika itu dilakukan,
Antara laki-laki dan perempuan.
Yang bukan mahram.
Emangnya Cici gak rugi?
Pembeli belum banyak, terus udah ngasih lebih ke orang.
Padahal kan modal kamu dari pinjaman.
Enggak atuh, Teh.
Kan jualannya juga belum selesai.
Jadi belum kelihatan untung atau ruginya.
Pas banget ketemu Akang di sini.
Ingat itu petuah dari Axl Rose.
Mana ya, Kang?
Sampai sekarang tuh hidup saya masih diatur.
Masih disetirin sama abah saya.
Ya gimana kamu mau bisa menyetir sendiri?
Sementara kamu masih berjalan dalam kendaraan yang sama.
Paham, Kang, paham.
Kalau gitu gini, Kak.
Gimana caranya supaya saya bisa punya kendaraan sendiri, Kang?
Saya mengenal ayah kamu.
Di sini dan hari ini good time atau waktu yang tepat buat bisnis.
Maksudnya gimana tuh, Kang?
Sebentar lagi Idul Adha tiba.
Kamu tidak terpikir untuk bisnis jualan kambing atau sapi?
Momennya tepat tuh.
Datang padaku dan kamu akan hidup.

Pak Bos. Bandi, bagaimana kabarnya?
dengar deh gimana
Biasa kumaha, sepi. Ya gitu.
Pak Bos.
Biasanya juga sepi. Habis saya bingung muter otak nggak ketemu-ketemu caranya, Pak Bos.
Aduh, kapan Akang sudah kasih kebebasan sama kamu untuk berkreasi?
Biar bagaimanapun caranya, itu kita bisa menyaingi toko Haji Kosim, paham?
Yalah Kang, nanti saya putar otak lagi Kang. Sampai ketemu ide yang brilian.
Sama satu lagi ini Bandi, ini mah pang pentingnya ini mah.
Ya, dengar. 3 hari lagi Akang sekeluarga balik ke Cikuya.
Saya perlu ajak orang-orang buat jemput, Kang.
Harus itu mah. Biar semua orang Cikuya paham, tahu seperti apa bandara.
Tuh. Pokoknya siap, Kang, laksanakan.
Kenapa nggak besok aja tuh, Pi?
Iya bener satuju mami oge.
Tapi, Papi, nah kenapa mesti ke bandara dulu?
Ih, nanaonan atuh capek-capek, mana macet.
Terus harus ongkos lagi.
Ini si Mami ini ke Mekah teh pakai pesawat.
Kalau pakai kapal laut mah dijemputnya di Priok.
Iya, benar benar benar.

Ibu dari Indonesia?
Ibu terlepas dari rombongan, Nak.
Ada nomor kontak, Ibu, yang bisa dihubungi?
Ibu teh tinggal di mana?
Ibu lupa, Nak.
Kita antar ya.
Terima kasih ya, Nak, ya. Ya.
Mau jual emas gitu?
Harusnya tahu, Kang.
Juragan Asep sekarang mau nikahin anaknya.
Curhatan Asep Kang. Hari ini?
Itu liburnya satu minggu?
Geuningan liburna saminggu geuning.